Dalam bela diri itu ada unsur yang namanya unsur tenaga.
Kamu yakin gak kamu bisa patahin batu bata ini?
Ya nggak bisa lah, Kak, mana kuat sih.
Emang benar, kamu itu gak akan bisa patahin ini dengan tenaga fisik kamu.
Tapi kamu bisa patahin ini dengan tenaga pikiran kamu.
Iya beneran, kamu harus perhatikan ya.
Kak Sinta bener.

dewi minta maaf sama kasinta
Lagi ya, Dek.

Aduh, ini kan rumah di mana Nagraj tinggal.
Bisa mampus aku kalau ketahuan.
Nah, ini dia Erin.
Kak Wisnu, ini siapa? Pacar baru ya?
Bukan. Ini tuh Kak Lora namanya.
Yang kakak pernah ceritain kalau dia itu jago bela diri.
Nah, kamu kan pengen belajar bela diri tuh.
Kamu bisa belajar dari dia.
Soal kamu tuh kalau belajar sama kakak susah banget.
Elah, kirain pacar baru.
Kalau pacar baru juga gak apa-apa kali.
Ampun, hebat banget sih. Udah cantik.
Jago bela diri. Erin pengen juga deh kayak gitu.
Nanti ajarin ya.
Iya, tenang aja, pasti kakak ajarin.
Kalian itu cuma dua bersaudara ya?
Oh enggak, kita itu tiga bersaudara.
Jadi ada satu lagi kakak aku namanya Karama.
Cuma dia lagi tugas keluar kota.
Nah, kalau mama, mama tuh kayaknya lagi di kamar ya.
Terus ada juga tamu kita dari India.
Namanya Pak Nagraj dan juga anaknya.
Iya, tapi mereka lagi di Semarang sama anaknya juga.
Oh, yaudah, aku siap-siap dulu ya.
Eh, Erin, siap-siap ngapain?
Ya mau ganti baju lah, masa pakai baju kayak gini?
Lebay banget sih, Erin. Dia baru sembuh loh.
Adik aku tuh emang kayak gitu kelakuannya, banyak lagunya.
Gak apa-apa kok kalau emang udah siap.
Gak apa-apa, aku juga pengen lihat kemampuan dia.
Ya udah mendingan sekarang kamu silahkan duduk dulu ya.
Nagraj lagi nggak ada di sini.
Jadinya kan aku bisa bebas.
Gak akan ada yang bongkar rahasia bahwa aku.
Siluman ular.
Aku kan harus ngajarin Erin karate.
Kok bulu kudukku jane merinding ya? Aduh.
Saya mohon maaf sebentar.
Dalam bela diri itu.
Ada unsur yang namanya unsur tenaga.
Kamu yakin gak?
Kamu bisa patahin batu bata ini.
Ya gak bisa lah, Kak.
Mana kuat sih.
Itu nggak akan bisa patahin ini.
Dengan tenaga fisik kamu.
Dengan tenaga pikiran kamu.
Kamu harus perhatikan ya.
Pusatkan pikiran kamu pada satu titik.
Perempuan itu emang lemah.
Tapi jangan sampai semua orang menyalahgunakan kelemahan kamu dengan cara menyakiti kamu.
Kamu bisa kok menggunakan kekuatan pikiran kamu.
Kalau emang fisik kamu itu nggak mampu.
Wah, Kak Laura hebat banget sih.
Udah deh, Kak Laura jadi pacar Kak Wisnu aja.
Jangan sembarang kalau ngomong.
Yaudah, ayo mulai yuk.
Kak Wisnu gak usah ketawa-ketawa aja deh.
Kayak bisa aja.
Iya, Jeng, ini juga lagi buru-buru.
Iya, tapi nanti ya.

ya ampun mama
Tolong! Tolong!
Ayo, Kak.
kita harus bawa pulang masak itu
Ma, bangun, Ma.
Erin, kita harus bawa ke rumah sakit.
Hati-hati, Kak. Aduh, Bambang, Bambang.
Pasien sudah melewati masa kritisnya.
Tapi dia belum siuman.
Kak, gimana ini?
Saya permisi dulu ya.
Iya, terima kasih.
Kita harus hubungin Kak Rama.
Mamam dulu ya.
Nanti kalau kamu sudah gemuk.
Tak buatin kolam yang gede dan besar.
Kan kamu bisa mendapatkan keberuntungan.
Mau ngasih cucu.
Ngarang aja kamu tuh lama-lama gendeng loh.
Berapa kali aku perhatiin.
Udah ngobrol sama ikan terus.